Hujan yang tinggi di wilayah Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Membuat tebing setinggi 50 meter longsor.
Longsor menyeret tiga pekerja jalan sejauh 40 meter.
Yang sedang istirahat di warung nasi.
Bangunan warung nasi juga ikut terseret hingga tanah menimbun bangunan.
Ketiga korban yakni Alex 39 tahun mengalami luka di bagian kepala.
Akibat tertimpa batu besar.
Safi'i 37 tahun dan Kodir 40 tahun mengalami luka di bagian muka dan tangan.
Semua korban sudah dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Panyabungan. Itu ceritanya orang itu lagi pas sarapan, itu pun operator beko. Informasinya dari warga operator beko yang lagi sarapan di warung.
Kapolsek Panyabungan Selatan Zulkarnain mengimbau kepada warga.
Yang melintasi jalan untuk berhati-hati.
Karena curah hujan masih tinggi.
Sehingga mengakibatkan tebing mudah longsor.
Karena titik longsornya 50 meter.
Jadi kendaraan dihimbau untuk kembali mencari titik aman.
Di seputaran daerah Sopotinjak.
Longsor terjadi di Jalan Provinsi, Kelurahan Tanobato.
Jalan ini menjadi penghubung 7 kecamatan.
Yaitu Kecamatan Batang Natal,
Ranto Baek, Linggabayu, Natal, Muara Batang Gadis, Sinunukan, dan Batahan.
Longsor menimbun badan jalan setebal 4 meter.
Budiman Amin Tanjung, Mandailing Natal.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.